Calon pimpinan KPK yang lulus hasil tes profile assessment akan melakukan tes kesehatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat atau RSPAD Gatot Subroto pada hari ini, Senin 26 Agustus.
Untuk mengetahui informasi terkini dari sana, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Reza Ramadan di sana. Selamat pagi, Reza.
Reza, jam berapa tes kesehatan akan dimulai dan siapa saja yang telah terlihat hadir di sana? Ya, Fani dan Heranov, untuk tes kesehatan yang rencananya dilakukan untuk 20 calon pimpinan KPK ini rencananya akan dilakukan pukul 8 pagi, namun hingga saat ini saya belum melihat adanya calon pimpinan KPK yang datang ataupun